Ketua KNKT Suryanto Cahyono memastikan serpihan puing yang ditemukan di lokasi kejadian membuktikan pesawat Lion Air tidak meledak di udara.
Kerusakan terjadi saat pesawat menghantam laut.
Dan berikut pernyataan Suryanto Tjahjono dalam pertemuan dengan pihak keluarga korban Lion Air Senin pagi.
Dan laporan dari yang kita wawancara dengan takbut yang ketika itu berjarak kurang lebih 1 nautical mile, kurang lebih 1,8 km.
Dari posisi kapal, mereka melihat ada sesuatu yang masuk ke dalam air.
Setelah itu si Takut melepaskan gandengannya, yaitu tongkangnya, dan Takut menuju ke tempat itu.
Dia juga mengatakan ada serpian-serpian yang sekarang kita temukan adalah kurang lebih pada radius tidak lebih dari 500 meter.
Ini menandakan bahwa semua serpian itu.
Jadi pesawat mengalami pecah ketika bersentuhan dengan air atau ketika impact terhadap air.
Dan pesawat tidak pecah di udara.
Jadi kalau pecah di udara atau sebelum menyentuh air, maka serpiannya akan sangat lebar.
Kami tegaskan bahwa pesawat memang saat menyentuh air dalam keadaan utuh.
Mengambil satu kondisi di mana saat mesin ini menyentuh air.
Ini dalam keadaan high RPM atau dalam keadaan hidup.
Hal ini ditandai dengan hilangnya semua sudu turbin maupun kompresor.
Menandakan pada saat impact kepada air.
Mesin ini dalam keadaan hidup dengan putaran yang cukup tinggi.
Boleh kita katakan bahwa dari mesin ini.
Tidak ada masalah, begitu juga.
Salah satu yang kita temukan, karena saya tidak tahu yang kiri apa yang kanan.
Nanti setelah kita melakukan detail, nanti kita akan tahu bahwa mesin ini yang kiri atau kanan.
Tapi saat ini kami belum.
Belum mengidentifikasi sejauh itu, tapi.
Katakan dari temuan bagian-bagian dari mesin.
Kedua mesin dalam kondisi hidup.
Dan dengan RPM yang cukup tinggi.
Ini kita mengatakan bahwa seperti bonggolnya jagung.
Bahwa kalau turbinnya atau kipasnya itu adalah bagian dari jagung.
Kalau sudah seperti ini kita mengatakan bahwa.
Ini tanda mesin.
Berputar dengan kecepatan cukup tinggi saat menyentuh di air.